Kawasan wisata Malioboro Yogyakarta mulai menggeliat.
Saat ini pedagang kaki lima telah beroperasi 100%.
Mulai dari penjual kuliner hingga souvenir.
Arus wisatawan ini muncul setelah pelonggaran PPKM di Yogyakarta.
Namun wisatawan yang datang diprediksi baru mencapai 30% dibanding sebelum pandemi.
Meski demikian, mayoritas pedagang baru merasakan kenaikan penghasilan sekitar 20%.
Kemarin sebelum ada kelonggaran kan PKL banyak yang libur, meliburkan diri.
Karena tidak ada tamu yang datang, tidak ada pembeli.
Nah, setelah selesai PPKM ini dan sudah masuk level
3, ini pedagang Malioboro banyak yang sudah berjualan.
Untuk lebih mempercepat geliat ekonomi Malioboro,
Paguyuban-paguyuban kawasan Malioboro meminta pemerintah untuk kembali mempromosikan kunjungan wisata Yogyakarta.
Harapannya bisa mendongkrak jumlah wisatawan, terutama di hari-hari biasa.
Pemerintah untuk lebih berani mempromosikan Jogja ini.
Ya, sudah menerima secara terbuka untuk pertemuan-pertemuan.
Baik di tingkat nasional maupun internasional, nasional lah terutama.
Sehingga biasanya kan ada konvensi macam-macam itu, ini kan bisa mengisi slot yang pada weekday.
Para PKL Malioboro berharap
Libur akhir tahun ini bisa menjadi momen peningkatan kembali pendapatan mereka.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.